Kita beralih ke berita kuliner.
Bosan dengan santapan ayam yang itu-itu saja?
Mungkin Anda perlu mencoba menu ayam BC atau bisam chicken.
Kuliner berbahan daging paha ayam yang empuk tanpa tulang ini merupakan menu andalan di sebuah lokasi wisata di Blitar.
Seperti apa menunya? Berikut liputannya. Inilah ayam BC atau Bisam Chicken yang menjadi andalan rumah makan di sebuah lokasi di Blitar. Bahan utamanya adalah paha ayam yang lembut dan disajikan tanpa tulang.
Dibumbui dan dibalut dengan tepung, digoreng dengan minyak panas dan api sedang.
Kurang 10 menit, ayam ini pun siap untuk disajikan ke pelanggan.
Kelezatannya akan semakin bertambah jika disajikan dengan sambal tomat dan lalapan.
Kita ambil dari daging paha ya, karena daging paha itu daging yang paling lentur.
Jadi dia tetap empuk biarpun dingin.
Rasanya beda kayak dada ya, dia akan keras kalau dingin. Kalau
Menu ayam BC ini adalah modifikasi dari menu serupa ala Taiwan.
Yang telah dikombinasikan dengan bumbu rempah Indonesia.
Ayamnya itu tidak ada tulangnya.
Kemudian dibalut sama rempah-rempah yang sudah disiapkan sama chef kita itu.
Pelanggan mengaku ayam BC sangat cocok disantap setelah lelah berenang.
Ini cocok banget sama sambal tomatnya.
Cocok banget soalnya ya serasi gitu rasanya.
Kalau menurut kamu dibandingkan dengan ayam yang lain?
Karena ramai dikunjungi.
Dalam sehari rumah makan ini menghabiskan sekitar 10 kg daging paha ayam.
Jika musim libur seperti saat ini bisa meningkat hingga 20 kg daging paha segar.